Ki, bawa Andin, Rena, Suster semuanya ke dapur ya.
Mama mau datang soalnya.
Serius, Mas Al? Ibu Rosa udah sembuh?
Tapi kenapa Ibu Rosa nggak boleh ketemu sama Mbak?
Cuek aja, ntar juga masih ketemu ya gak?
Tapi yang penting sekarang gue udah ketemu sama lu.
Kamu nyari papa? Papa lagi kerja sayang, cantik.
Sini, duduk sini, duduk manis.
Cara mengembalikan mood istri yang sedang ngambek.
Pertama, minta maaf.
Yang kedua, kasih hadiah sama istri.
Dulu aja Andin gak marah gue kasih handphone dibalikin.
Gimana kalau marah?
Yang ketiga, ajak refreshing.
Iya, mungkin gue harus ajak Andin jalan-jalan.
Berarti dia udah gak marah dong sama gue.
Kok Rena pakai handphone Andin?
Andin ketemu Rena tanpa izin gue lagi.
Bener-bener ya, dilunakin dikit langsung ngelunjak.
Kamu kok bisa pakai handphone mama?
Lagi sama mama ya?
Iya, di.
Rumah mama sama.
Diantar supir berarti bukan karena Andin.
Mungkin mama yang suruh.
Aduh, gue udah salah paham lagi.
Asik, jalan-jalan yuk Pa sama mama.
Iya sayang, kita jalan-jalan ya.
Aku tunggu ya, Pa.
Gemes banget sih, nah.
Kita jalan-jalan yuk, Ma, sama Papa.
Ya udah, kita tunggu papa pulang ya.
Aduh, akhirnya gue ngeliat lu senyum bahagia.
Suami lo baik.
Anaknya juga cantik, gemes.
Cemburu ya lu ya?
Gak apa-apa, ntar gue juga dapet kok.
Ini kayaknya jalannya menuju rumah saya yang dulu deh.
Lagi pula saya juga mau lihat renovasi yang dibilang Al.
Sudah selesai atau belum?
Duh, gimana ini?
Kok berhenti, Randy? Kenapa? Ada apa?
Ah, sebentar ya Bu, saya mau ngecek bannya, kayaknya ada yang kempes.
Yaudah kamu cek deh.
Pak, Ibu minta saya untuk mengantar ke rumah lama.
Dan kami sudah dekat. Saya harus gimana ya, Pak?
Reina sama babysitter juga barusan ada di rumah.
Diantar sama supir.
Itu mama yang kasih.
Izin ya?
Sepertinya begitu, Pak.
Aduh gawat. Kalau mama tahu rumah itu nggak direnov sama sekali, pasti mama bingung.
Dan mama bisa ketemu Andin lagi di sana.
Lebih parahnya lagi, mama bisa keinget lagi sama Roy.
Terus saya harus gimana, Pak?
Kamu ulur waktu, saya akan coba cari cara untuk gimana caranya mama nggak pergi ke rumah.
Gimana, Randy? Udah beres? Katanya bannya kempes.
Aman kok, Bu. Tadi saya kira ada yang kempes, ternyata enggak kok. Aman.
Oke, good lah kalau gitu. Jadi kita bisa sampai rumah cepat ya.
Loh, ini kayaknya jalannya beda deh. Mau lewat mana sih?
Coba coba putar balik.
Randy putar balik.
Ki, bawa Andin, Rena, Suster semuanya ke dapur ya. Mama mau datang soalnya.
Serius, Mas Al? Ibu Rosa udah sembuh?
Tapi kenapa Ibu Rosa nggak boleh ketemu sama Mbak Andin, Mas Al?
Nggak usah banyak tanya deh, Ki. Bawa ke dapur sekarang, cepetan, ikutin perintah saya.
Ya. Ah. Ih. Ih. Ah, buang sampah dulu lah.
Mbak Andin, Mbak Mirna, Reina, ayo ikut Kiki ke dapur.
Gak mau ah.
Kalau gitu Rena nggak usah ikut ya. Mbak masih trauma soalnya.
Mbak, pokoknya Mbak harus ikut Kiki ke dapur sekarang, Mbak.
Aku gak mau, Kiki. Nanti kalau misalkan Rena kena air panas lagi gimana?
Kiki yakin untuk kali ini Kiki nggak akan masak air panas.
Ayo.
Betul, Randy, ini rumahnya.
Rasanya saya lama sekali nggak pulang ke rumah ini.
ini benar benar rumah saya rein
Uya, ibu sudah datang. Buka gerbangnya.
Gawat kalau sampai mama ketemu Andin.
Nabrak lagi ada segala.
Ada yang luka? Ada yang luka?
Mas, ini saya ada uang ganti rugi.
Makasih.
Uya kenapa bengong?
Iya. Lama sekali suruh buka gerbangnya.